jemput rena ya mas
Kasih tahu Rena yang benar dan yang.
Salah. Sekarang udah tidur sekarang. Kamu tidur.
Kenapa nggak tidur di kasur?
Gak apa-apa, itu ada penjaganya kan.
Ya, Rena gimana, udah tidur?
Cuma tadi dia sedih.
Gak marah sih, Mas.
Aku cuma tegas aja sama dia.
Nah, itu kan perasaannya Rena.
Cuman saya udah kasih pengertian ke Rena.
Saya bilang tadi mama itu gak marah.
Mama itu begitu karena sayang.
Besok pasti baik baik aja.
Istirahat nih sana capek.
Itu kado belum dibuka?
Ngapain dibuka sekarang sih?
Kamu juga capek.
Kamu istirahat dulu.
Aku jagain Askara dulu bentar ya.
Kamu capek, Mas.
Aku juga dari tadi juga kebanyakan duduk.
Kamu yang berdiri.
kamu bersih bersih dulu deh
Kamu belum ganti baju itu?
jangan sayangkan baju gue
Tuh papa balik.
Hadiah dari mama papa udah diserahin ke Al Andin?
Udah mah, bahkan aku ngasih langsung ke Al.
Semuanya baik-baik aja kan?
Nggak tahu nih, No, dari tadi kayak Rewel aja dari tadi.
Kayak nggak seneng hati gitu.
Tuh, kayak gelisah.
Nggak mau ketawa, biasanya diajak main tuh kudu ketawa.
Ini lagi gak mau.
Kangen kali sama Elsa.
Iya, kayaknya kangen sama mamanya deh, No.
Kapan kamu menengokin Elsa?
Besok kita ketemu sama mama ya.
Tapi karena mama takut kehilangan Rena.
Mama tuh sayang sekali sama Rena.
Kami akan tetap mempertahankan Reina sampai kapan pun.
Lama juga siap-siapnya.
Selamat pagi, Mbak Jessica.
Pagi, Pak Boim.
Wah, pas banget nih ketemu di sini.
Ini saya mau ngantar surat buat Mbak.
Terima kasih ya, Pak.
Kalau gitu saya permisi.
Udah siap? Yuk, let's go, kita berangkat.
Cari-cari nggak ada. Ao.
Jadi mama sama papa lagi ke rumah sakit, sayang.
mau cekap askara
mungkin karena panggilannya gak ada yang bisa diperoleh
Jadi Renanya masih bobo.
Nanti pas pulang sekolah juga ketemu.
Sekarang mendingan kita berangkat sekolah.
Takut telat.
Tunggu ya, Bu.
Kepada.
Nggak segampang.
ntar yang ada lu kangen lagi sama dia
Elsa.
ntar yang ada lu kangen lagi sama dia
Astagfirullahaladzim.
Ma, kenapa? Astagfirullah.
Elsa perlu.
Iya, di tingkat.
Elsa terluka, Bu.
Iya, ada yang nusuk, Bu. Siapa? Yati, Bu. Yati, Bu. Kamu?
dia ada yang ngesuk bu
Kamu dari semalam loh.
Aku perhatiin kayak ada yang kamu pikirin.
Minum dulu deh, minum dulu ya.
Kamu minum dulu.
Ya, ada apa?
Terjadi penusukan terhadap korban Elsa di ruang makan.
Apa? Elsa kembali menjadi korbannya?
Tolong segera kerahkan petugas lain untuk diturunkan untuk memburu pelaku.
Apa pelakunya Yati?
Baik, saya akan segera kerahkan petugas untuk mencari Yati.
Dan bawa ke saya. Sekarang!
Udah, tenang ya.
Keisha kenapa dong?
Masih nangis terus?
Aku juga nggak tahu, tapi kayak gelisah terus gitu, mah.
Apa kita bawa ke dokter aja?
Tapi sama sekali badannya nggak hangat kok, Ma.
Udah. Kalau nggak mama.
Kalau ada dokter yang bisa datang ke rumah mama.
Pak, minta tolong.
Udah sini.
Hari ini ada meeting nggak di kantor?
Kalau seandainya nggak ada, tolong saya hari ini nggak masuk kantor ya.
Soalnya Keisha lagi kayaknya gak enak badan.
Saya harus bawa Keisha ke dokter.
Kalau memang ada, tolong sampaikan permintaan maaf saya.
Kondisi sudah tidak
kondisi lewat sana
Yuk, duduk aja.
bu minta bantuan aja
Biar saya yang urus ya. Baik, saya.
Kamu lebih baik cari karung goni sekarang.
Kita bantuin ke sana yuk.
Gak bisa, gue takut.
Tapi kita tetap harus nolongin dong.
Ini Elsa karung goni.
Kita pergi dari sini yuk.
Kalian mau ke mana?
Stop, stop, stop, stop, stop, stop. Api semakin besar.
mendingan kita kabur aja dari sini
Gue harus bisa bantu mereka.
Kita keluar, ayo kita keluar.
Ada orangnya di sana ya?
Elsa, ngapain kamu di sini?
Di sini sangat berbahaya.
Biar saya saja yang ke sana.
Hati-hati, Elsa. Iya. Hati-hati. Saya ke sana dulu, Elsa. Iya.
Pelan-pelan dong, Ma.
Perasaan aku kok kayak.
Aku makin gelisah deh, Pak. Aku gak enak banget ini.
Tenangin diri kamu.
Tapi aku juga gak tahu kenapa, cuman gak enak rasanya.
Kondisi anak saya?
Kondisi putri Bapak sebenarnya baik-baik saja.
Tidak ada gejala apa pun.
Saya boleh bertanya?
Boleh, boleh, silakan.
Apakah ibunya

Ada.
tetap mendampingi dia
Lagi keluar.
Sebagai dokter.
Dokter anak.
Saya menyarankan.
Ibunya untuk.
Tetap mendampingi dia.
Asinya lancar kan?
Kalau begitu, saya cuma memberikan resep vitamin tambahan saja.
Karena untuk seusia putri Bapak ini,
Yang terutama adalah ASI ibunya.
Kalau gitu terima kasih banyak ya, Dok.
Terima kasih ya, Bu.
Saya permisi dulu ya.
Yuk, saya antar ke depan.
Eh, mau ke mana lu?
Lo gak boleh keluar dari sini, tau gak?
Hah? Lo mesti mati.
Ya Allah, Yati.
Ngapain kau masih di sini?
Udah mending bawa dia keluar, Bu.
Selamat siang pemirsa Breaking News.
Siang ini telah terjadi kebakaran di Lapas Pinang Jaya.
Sampai saat ini belum diketahui penyebab dari terjadinya kebakaran itu sendiri.
Tim pemadam kebakaran masih terus berusaha untuk memadamkan api.
Dan mengevakuasi para korban yang masih terjebak di dalamnya.
Pak, itu benar lapas Elsa.
Jadi ternyata ini jawabannya kenapa aku gelisah terus dari semalam, Pak.
Kamu ganti baju sekarang.
Oke, aku siap-siap sekarang ya.
Gue harus bantu.
Tapi gimana caranya?
Wabarakatuh. No, no, lapasnya Elsa kebakaran, no. Sekarang Papa dan
Oke, no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
No, kenapa No?
Seperti yang mama dengar.
Makanya dari semalam.
Keisha kayaknya nggak tenang, nangis terus.
Aduh ya Allah.
Keisha, kasihan banget sih kamu. Ya udah, no, kamu.
Ke lapas aja biar Keisha, mama sama papa yang jagain ya.
Iya, aku titip ya.
Ma, aku berangkat sekarang.
Gue harus keluar dari sini.
Gue harus bertahan demi Keisha.
Lo harus kuat, Sa.
Pak, kira-kira keadaan Elsa di sana gimana ya, Pak ya?
Kamu tenang aja ya. Ini.
Kita berdoa supaya Elsa baik baik di sana.
Kamu tenang aja ya.
Pa, aku gak bisa deh.
Nunggu kayak begini.
Ini lagi hujan, Ma. Tenang dulu aja.
Sabar gimana sih, Pak?
Oke, kita cari parkiran ya.
Kita masuk, habis itu kita naik gojek sama-sama.
kau kena gilang
tidak ada apa apa
Mbak, kamu cari bantuan.
Siap.
Lo.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Pelan.
Berat badan Askara udah mulai naik sedikit kok, Ndin.
Ya, tapi walaupun sedikit.
Progresnya udah bagus buat.
Anak yang lahir prematur kayak Askara.
Seperti yang kita tahu.
Askara ini kan lahir.
Dengan jantung dan paru-paru yang belum berkembang.
Jadi aku akan koordinasi.
Sama dokter paru-paru dan jantung.
Supaya perawatan Askara bisa.
Lebih terjaga lagi.
Ya tolong berikan lakukan yang terbaik aja buat Askara ya.
Nanti kalau ada info aku kasih tau lagi ya.
Kamu harus kasih Askara ASI eksklusif ya, Din.
kamu makan makan yang banyak
Banyak.
supaya sikapmu bisa lancar

Gimana tadi ASI ya? Ya.
Harus ASI.
Pasti sih pasti ya.
Aku juga ngasih terus buat Askara.
Karena aku trauma banget kalau misalkan dia harus masuk ke ruang.
Micu atau nggak ke rumah sakit lagi sebenarnya.
Ini aku paham kok, Nin.
Jadi udah bisa pulang? Ya.
Udah boleh pulang.
Tapi nanti jangan lupa kontrol lagi.
Angga belum pulang, Al, masih di luar kota.
Udah nanti coba saya telepon deh.
Jemput Rena ya, Mas.
saya kalo gak ikut jemput rena gak apa apa kan ya
Saya mesti harus ke kantor ini.
Ada banyak banget kerjaan yang harus saya kerjakan.
Gak apa-apa ya.
Ya udahlah, gak apa-apa.
Kasian juga Pak Randy ngerjainnya sendiri.
Soalnya aku juga kenapa aku mau jemput Rena.
Karena kan semalam dia juga udah tidur.
Pagi-pagi udah langsung berangkat gak ketemu sama aku.
Aku ngerasa masih ada suatu hal yang mengganjal sih.
Takutnya dia masih bete mas sama aku, mas.
Enggak lah.
Jangan mikir kayak gitu.
Dia gak bakal marah sama kamu.

Tapi nggak apa-apa ya.
Saya nggak jemput Rena ya.
Gak apa-apa kan kamu juga kerja.
Aku juga ngerti, Mas.
Rena juga pasti ngerti ya.
Papa kerja dulu gak apa-apa.
Oh, cucu, cucu, sama mama jemput kakak Rena ya.
Ya udah, berarti ngantar saya dulu ke kantor.
abis itu baru jemput rena ya
Makasih ya.
Hingga saat berita ini diturunkan,
Para petugas, terutama dari pemadam kebakaran.
Sedang mengevakuasi para korban.
Korbannya bukan hanya napi, tetapi juga petugas lapas.
Para polisi sedang mengidentifikasi para korban selamat, luka-luka.
Dan juga meninggal dunia.
Demikian laporan kami dari Lapas Pinang Jaya.
Nomor register kalian.
Ini mah.
Ya Allah, ya Allah.
Ma, ma, tunggu, Ma. Ma.
Anak saya ada di dalam, Pak.
Kami mengerti, Bu.
Tapi di sana sangat berbahaya, Bu.
Gedung ini rawan runtuh.
Sebaiknya Ibu tunggu di sini, Bu.
Saya harus tahu gimana kabarnya.
Gimana kondisinya dia?
Ibu tenang, Bu.
Di dalam sangat berbahaya, Bu.
Jadi ibu tunggu di sini ya.
Biarkan kami bekerja, Bu.
Biar petugasnya bekerja dulu, Ma.
Sini.
tidakkan bingit bu
Semoga dia baik-baik aja ya Allah.
Ya Allah, semoga Elsa gak kenapa-napa.
Kira-kira ada berita nggak ya di radio?
Angin yang bertiup cukup kencang siang ini.
Membuat api lebih cepat menyebar dan membesar.
Akibatnya, suasana di sekitar Lapas Pinang Jaya semakin kacau.
Armada pemadam kebakaran dan ambulans.
Masih terus berdatangan.
Karena kebakaran masih berlangsung bersamaan dengan evakuasi dari para korban.
Statistik korban luka dan korban meninggal belum dapat dipastikan. Kenapa bisa terjadi sih?
Karena saat ini masih dalam proses evakuasi.
Dikabarkan juga masih ada sel-sel dalam keadaan terkunci.
Dan kepanikan petugas dan tahanan membuat mereka terjebak di dalamnya.
Demikian kami laporkan dari sekitar.
Untung gak kenapa-napa.
Sumpah saya gak kuat.
Ya Allah, lindungilah anak hamba ya Allah.
Siang juga, Dok.
Oh iya, Dok, vitamin-vitamin buat terapi kehamilan masih ada?
Masih, masih ada kok, Dok.
Diminum yang teratur ya.
Oh iya, kalau soal minum teratur, saya sampai sekarang masih minum sih, Dok.
Cuman emang karena suami saya lagi nggak ada, lagi keluar kota, jadi saya belum ketemu ketemu lagi.
Nah, nanti pas dia pulang, kalian kangen dong.
Berhasil ya.
Dokter bisa aja deh.
Tapi sebaiknya kalian itu lebih santai, jangan tegang karena pekerjaan, lebih rileks.
Kalian bisa ambil liburan, bulan madu. Karena sehat jiwa, pikiran, dan badan itu sangat berkontribusi untuk pembuahan yang alami.
Oke, ya dok, makasih ya sarannya ya.
Semoga nanti suami saya setuju.
Saya tinggal ya.
Ya, makasih dok.
Aku masih di tempat.
Anaknya mama, Askara.
Sehat terus ya sayangnya, kuat selalu ya nak ya.
Bukan cuma anak mama ya.
Papa cemburu.
Sehat-sehat terus ya nak ya.
Selalu memberikan cahaya buat keluarga ini ya.
Amin.
Berikut kami sampaikan breaking news.
Za nggak usah dimatiin, Za biarin aja, takutnya penting.
Gak apa-apa Za, dengerin aja beritanya.
Kebakaran hebat masih terus berlangsung di Lapas Pinang Jaya.

Evakuasi para korban luka dan meninggal juga masih berlangsung.
Kayaknya iya deh, Mas.
dengan ilahi ina raja

terima kasih sudah kesop recie